Sementara itu selama Juli 2019, kereta api Bandara Soekarno-Hatta turun harga 57%.
Penumpang bisa menaiki kereta berkapasitas 272 orang ini dari 5 stasiun yang dilewati dan strategi turun harga ini dilakukan.
Untuk meningkatkan minat masyarakat dalam menggunakan kereta api bandara sebagai alat transportasi alternatif.
Dalam upaya meningkatkan okupansi kereta api Bandara Soekarno-Hatta selama bulan Juli,
Tarif kereta bandara ini turun harga 57%.
Selain untuk meningkatkan minat masyarakat menggunakan kereta bandara,
Strategi promo harga kereta berkapasitas 272 ini juga untuk menyasar penumpang Commuter Line.
Yang membutuhkan alternatif transportasi dari dan ke semua stasiun bandara yang dilewati.
Di antaranya Stasiun Bandara Soekarno-Hatta, Batu Ceper, Duri, BNI City, dan Stasiun Bekasi.
Menurut pelaksana tugas Direktur.
Utama PT Railing, Mukti Jauhari, ada peningkatan jumlah penumpang 11%
Atau sekitar 4.400 penumpang per hari sejak awal Juli lalu.
Pagi ini mau hari keempat, tapi dari data 3 hari ini rata-rata kita naik sih 11 persenan ya.
Kita bandingkan dengan Senin minggu lalu yang belum promo.
Dengan Senin yang kemarin dengan promo.
Ataupun dengan Selasa dan setiap hari, jadi weekly kita.
Itu kira-kira di angka 11% kenaikannya.
Mungkin karena masalah publikasinya juga belum begitu booming ya.
Jadi kami ini pada saat promosi ini kan kita sudah menyampaikan di beberapa cara.
Lewat medsos kami, medsosnya induk kami PT KAI, kontak center 123.
Bahkan kami pasang di teaser di KA jarak jauh.
Yang ada TV-nya itu.
Sehingga benar-benar orang yang tujuan ke Jakarta itu juga yang semula tidak terpikirkan untuk naik ke bandara.
Begitu turun Gambir mungkin pengen juga naik ke bandara gitu.
Sejumlah penumpang merespon baik harga tiket bandara yang turun.
Namun tidak sedikit pula penumpang yang belum mengetahui info turun harga.
baru tadi pagi
Ada diskon ya?
Calon penumpang bisa mendapatkan harga promo kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Pada pembelian tiket melalui internet booking dan mobile aplikasi.
Dari H-7 sampai dengan 1 jam sebelum jadwal.
Tim Liputan CNN Indonesia.